Salah satu syarat yang harus dipenuhi calon haji sebelum berangkat ke Mekah, Arab Saudi adalah sudah mendapat vaksin meningitis.
Akhir tahun lalu, seiring meningkatnya jumlah peserta ibadah haji, vaksin meningitis yang tersedia tidak cukup.
Setelah 2 tahun dibatasi akibat pandemi, kuota haji tahun lalu mencapai lebih dari 100.000 orang.
Pemilik Biro Haji dan Umroh Fauzi Wahyu Muntoro mengatakan, sebagian dari sekitar 27.000 orang yang diberangkatkan pada tahun lalu sempat menghadapi kendala ini.
pemilik birohaji dan umroh fauzi wahyu mumtoro mengatakan sebagian dari sekitar dua puluh tujuh ribu orang yang diberangkatkan pada tahun lalu sempat menghadapi kendala ini
pemilik birohaji dan umroh fauzi wahyu mumtoro mengatakan sebagian dari sekitar dua puluh tujuh ribu orang yang diberangkatkan pada tahun lalu sempat menghadapi kendala ini
pemilik birohaji dan umroh fauzi wahyu mumtoro mengatakan sebagian dari sekitar dua puluh tujuh ribu orang yang diberangkatkan pada tahun lalu sempat menghadapi kendala ini